PDIP ngerasa nggak sih dengan apa yang kemudian tadi Bang Deddy katakan?
Sepanjang kita dialog, kemudian Pak Jokowi itu kan secara hitam di atas putih masih keluarganya PDIP ya.
Ini keluarga sendiri yang ingin membunuh Anda, gimana merasa menjelekkan warga sendiri?
Pak Jokowi sendiri seperti dikatakan Andi Wijayanto itu punya misi menghancurkan PDI Perjuangan.
Bagaimana mungkin kita merasa menjelekkan kader sendiri?
Pertanyaan saya, bagaimana mungkin kita secara ideologis, secara psikologis
Masih menganggap Jokowi dan Gibran itu keluarga besar PDI Perjuangan.
Ketika menurut apa yang kita lihat bahwa Pak Jokowi itu melakukan langkah-langkah politik.
Untuk memenangkan calon bukan PDI Perjuangan.
Bagaimana mungkin kita merasa menjelekkan kader sendiri?
Orang rumah kita mau dibakar sama dia.
Tapi kenapa sih orang yang menurut Anda nih, orang yang dari ibaratnya dari kecil dibesarin,
Dikasih makan, dirawat, disekolahin, sampai udah sukses.
Ibaratnya kan gitu ya, kalau keluarga ngurusin anak nih dari kecil sampai besar gitu.
Terus tiba-tiba udah besar dia mau mencelakakan orang tuanya sendiri, itu kenapa kira-kira?
Tapi kan kalau kita lihat gini, ada seorang orang istana yang menyampaikan ke saya, ke teman saya.
Sekitar 6 bulanan setelah Pak Jokowi terpilih periode kedua. Mereka.
Dia ngomong, tolong ada yang bisa mengingatkan Bapak.
Ya, itu orang istana nih yang cerita. Ya kan?
Nah, setelah itu kan kemudian muncul isu 3 periode.
Itu kan lalu penundaan pemilu, lalu perpanjangan masa jabatan.
Sampai ujungnya itu kan apa? Mencalonkan Gibran sebagai wakil presiden.
Hal yang Pak Jokowi sendiri bilang, ah ya jangan didengar, masih apa namanya baru 2 tahun jadi wali kota.
Nah, ini kita menyimpulkan apa yang membuat itu?
Ya, kekuasaan itu enak.
Menjadi orang yang punya kekuasaan tertinggi itu ternyata memang bisa membuat orang gelap mata.
Betul, itu kata Bung Karno juga.
Bahkan presiden itu pun tidak berkuasa lebih dari rakyat.
Berkali-kali, makanya Ibu Mega selalu kan ingat Anda petugas partai.
Artinya petugas partai itu aparatur ideologis partai.
Aparatur ideologis partai berarti petugasnya rakyat.
Makanya Bu Mega dari awal bilang hati-hati dengan sisi gelap istana.
Kan itu kan udah upaya kita mengingatkan.
Ibu Mega sampai bilang, Pak Jokowi ini loh mentang-mentang berkuasa.
Ingat loh, kalau nggak ada PD Perjuangan yang backup, belum tentu loh.
Itu kan upaya mengingatkan.
Tapi bisa nggak sih ibu yang ibaratnya gini, se Bu Mega gitu, ibu yang membesarkan Pak Jokowi.
Saya kira saya nggak bisa menjawab mewakili Bu Mega ya. Dengan.
Saya kira Bu Mega sudah jauh di atas itu ya.
Bu Mega sudah mengalami begitu banyak pengkhianatan.
Bayangkan kuliah di Unpad diusir, kuliah di UI diusir, usaha nggak bisa, cuma bisa jualan bensin.
Itu kan sudah dirasakan oleh beliau.
Jadi pahit manisnya hidup itu ya beliau sudah sangat berpengalaman.
Dan sejak awal kan juga Ibu sudah mengingatkan Pak Jokowi.
Akan sisi gelap istana, akan sisi gelap kekuasaan.
Bahwa orang semua kalau kita lagi berkuasa semua sih enak-enak.
Nanti sudah tidak berkuasa, semua meninggalkan kita.
Gitu kan berkali-kali sudah diingatkan.
Jadi hubungan Bu Mega sama Pak Jokowi akankah kayak Bu Mega sama Pak SBY gitu nggak?
Saya nggak bisa mendahului ya.
Tapi kalau melihat tingkat keculasan yang dilakukan Pak Jokowi pada PDI Perjuangan.
Pak SBY dulu itu kan tidak jujur sama Pak Ibu Mega.
Karena kan ketika ditanya Ibu Mega, kan Pak SBY itu kesayangan Bu Mega dulu sebagai Menko Polkam.
Sama lah kayak posisinya Pak Jokowi lah. Posisi Pak Jokowi.
Kan ditanya Anda mau maju presiden nggak?
Dijawab, tidak Bu, saya loyal.
Ternyata beliau sudah kasak kusuk ke Washington gitu kan.
Ternyata istrinya almarhum Bu Ani sudah bikin partai.
Kan ibu merasa, lu gimana sih jadi orang nggak gentleman, nggak satria.
Maka keluarlah bahasanya Pak almarhum Taufik Kemas.
Jenderal kok kayak anak kecil gitu kan.
Kan ibu juga nanya pada Pak Hamzahas, maju nggak?
Tapi ketika Pak SBY bilang, tidak Bu, saya loyal.
Tapi kemudian sudah punya partai politik dan maju.
Itu kan sebagai orang, sebagai pemimpin kan merasa.
Merasa apa ya, ada distrust gitu ya.
Ya makanya silakan simpulkan sendiri.
Ini Pak Jokowi mau bakar PDI Perjuangan gitu loh.
Mau hancurkan rumah PDI Perjuangan.
Kalau lihat apa yang dikatakan oleh Andi Wijayanto, ya.